Inilah uji coba pesawat yang dirakit dari barang rongsokan dengan mesin sepeda motor.
Uji coba di Pantai Ujung Tape, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan pada 15 Januari lalu ini dilakukan sendiri oleh perakitnya Khairul yang merupakan montir sepeda motor pengangkut gabah.
Khairul, sang perakit pesawat, hanya mengenyam pendidikan sampai kelas 3 SD.
Ia belajar otodidak dari internet dan memanfaatkan barang rongsokan untuk merakit pesawatnya.
Meski sempat beberapa kali gagal, Khairul tak pernah menyerah.
Ia berencana membuat pesawat yang lebih besar dan bisa memuat penumpang dengan menggunakan mesin mobil.
Nama Khairul lantas diperbincangkan dan karyanya mendapat apresiasi.
Dari berbagai pihak, termasuk TNI Angkatan Udara yang sengaja mengundang Khairul ke ibu kota untuk ikut terbang sekaligus belajar tentang pesawat CN-295 milik TNI AU.
Khairul bersyukur bisa mendapat kesempatan belajar lebih banyak secara langsung tentang pesawat udara dan perangkatnya.
Karena senangnya begitu bisa ke depan di tempat pilot itu, ya, nambah pengalaman-pengalaman tentang apa namanya.
Ketika pesawat naik atau belok.
Setelah merasakan terbang langsung dengan pesawat TNI AU, Khairul juga dipersilahkan berkeliling kompleks Lanud Halim Perdana Kusuma.
Dan mengunjungi beberapa titik skadron untuk belajar tentang mesin pesawat dan perawatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, itu baru tuh.
Bukan halusinasi belaka, nyata loh mimpinya langsung.
Hasil utak-atik jadi karya luar biasa kan.
Langsung deh, sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Ada Mas Hairul, ada juga Kasub Dispenum Dispen AU, Kolonel Muhammad Yuris.
Good morning, selamat pagi Mas Hairul, Pak Yuris.
Pagi, Mbak Daniar, Mas Alfian.
Aduh, ini saya seneng banget nih mau ngobrol-ngobrol sama Mas Hairul.
Kita bangga dengan Mas Khairul nih.
Hasil utak atiknya tuh jadi karya yang luar biasa tadi yang udah kita omongin kan.
Pasti pertanyaan gini ya, kok bisa sih?
Kenapa kepikiran mau bikin pesawat?
Apa tuh, Mas?
Awal mulanya memang dari kecil pengen merakit pesawat untuk bikin sendiri.
Terus akhirnya mulai kapan tuh?
Akhirnya saya mulai pada tahun kemarin.
2002. Oh, sampai
Merakit pertama helikopter.
Tapi bisa terbang itu helikopternya?
Gagal, di situ gagal.
Saya berhenti di situ.
Ini yang kedua kemarin pada bulan 10 saya kerja pertama.
Bulan 10 maksudnya 2019 bulan Oktober.
Terus terbangnya Januari.
Berarti hanya butuh beberapa bulan sampai akhirnya terbang.
Bulan lebih.
Nah, itu perkakasnya itu mengumpulkannya memang dari bulan Oktober atau dari sebelum-sebelumnya memang udah dikumpul-kumpulin dulu?
Itu mulai pertama kerja.
pada bulan sepuluh
Oktober itu ngumpul-ngumpul tuh, Mas.
Tapi harusnya kan apa ya, dari yang kemarin gagal, terus berpikir ulang gitu, Mas.
Apa sih sebetulnya yang salah gitu?
Yang kemarin itu.
Dari yang gagal itu akhirnya kepikiran bikin pesawat di tahun 2019 itu.
Awalnya saya temukan di YouTube.
Nggak sengaja lihat buka-buka YouTube.
Akhirnya saya temukan ini jenis ultralight.
Saya pikir-pikir ini.
Ternyata Mas.
Ya, sudah berhasil ini.
Ternyata memang gampang.
Kalau di pikiran saya gampang.
Ya, agak-agak susah.
Sebelum pertama kali terbang itu sempat gagal-gagal dulu gak, Mas?
Berapa kali itu?
Empat kali gagal, terus akhirnya terbang.
Setelah kemarin datang ke Jakarta diajak muter-muter sama.
Au gimana tuh?
Wah, luar biasa.
Apa yang kepikiran, ada inspirasi nggak kira-kira?
Apa tuh yang kepikiran tuh, Mas? Naik Hercules katanya ya?
Pertama saya naik Hercules dari Makassar ke.
Baru pertama kali naik pesawat terbang seperti itu.
Beda nggak sih rasanya naik pesawat hasil karya sendiri?
Dengan naik pesawat yang memang benar-benar bikinan pabrik gitu.
Oh, jauh beda.
Ada gak yang apa ya jadi bahan pertimbangan Mas Hairul ini kayaknya?
Oh, kalau seperti Hercules, wah nggak bisa.
Peralatan canggih semua.
Harus ada dukungan ya kan.
dari kalau dari au nih
Kalau dari AU sendiri dukungannya seperti apa?
Pak Yuris? Kan kemarin sudah memberi apresiasi gitu ya dengan mengajak terbang.
Kemudian support yang selanjutnya akan diberikan kepada Mas Hairul ini.
Akan seperti apa?
Kemarin itu sudah diterima oleh Kepala Staf Angkatan Udara.
Marsikal TNI Yuyun Sutisna.
Dan beliau sangat mengapresiasi karena beliau.
Beliau orangnya sangat menghargai inovasi.
Pak Yuyu ini karena memang sama dengan jargon kami di TNI AU sekarang itu.
Dari Pak Yuyu seperti itu.
Nah, untuk Hairul ini kami menghargai inovasinya dia.
Kemudian semangat pantang menyerah.
Kegigihan dia untuk mewujudkan cita-cita, kemudian membuat dan menerbangkan sendiri.
Itu sesuatu yang luar biasa bagi kami TNI Angkatan Udara.
Kemudian dari Kepala Staf Angkatan Udara sudah memerintahkan kepada Komandan.
Pangkalan TNI AU Sultan Hasanuddin yang ada di Makassar.
Untuk memberikan pendampingan.
Nanti akan ada bimbingan bagaimana membuat pesawat yang sesuai dengan regulasi.
Dunia penerbangan ini bagi kami semua dunia penerbangan baik sipil maupun militer.
Jadi meskipun dia terbang di pantai yang tidak ada masyarakat atau tidak ada penduduk di situ.
Tetap keselamatan dia harus tetap kita jaga.
Jadi jangan sampai dia celaka dan jangan sampai juga menimpa orang lain.
Nah, itulah yang akan dilakukan oleh TNI AU.
Kemarin Kasau juga sebagai ketua umum pengurus besar Federasi Aerosport Indonesia.
Pesawat jenis yang dibuat oleh Hairul ini adalah salah satu cabang olahraga di FASI, Federasi Aerosport.
Jadi kalau mungkin di Asian Games kemarin kita lihat ada para layang mendapat emas.
Itu salah satu cabang olahraga dari FASI.
Nah, pesawat swayasa rakit sendiri itu salah satu cabang olahraga di FASI.
Mas Hairul ini sudah mendapatkan.
Anggota luar biasa FASI.
Sudah menjadi anggota.
Asik, jadi semakin serius.
Sehingga nanti pembinaannya di Lanud Sultan Hasanuddin Makassar itu nanti FASI akan memberikan pendampingan.
Pada saat dia membuat lagi yang baru, karena sudah ada di angan-angannya Hairul cerita ke saya tadi.
Dia akan membuat pesawat yang bisa membantu petani justru.
Kalau kita pernah menonton film The Planes, kartun itu.
The duster itu, the duster yang menyemprotkan pupuk.
Nah, itu sudah ada di angan-angannya dia.
Akan membuat.
Akan membuat seperti itu.
Nah, kita nanti akan memberikan pendampingan.
TNI Angkatan Udara akan memberikan pendampingan, harus ada altimeternya.
Harus ada speedometernya, harus ada GPS-nya sehingga dia tahu posisinya ada di mana.
Dan paling penting adalah komunikasi dengan menara pengawas kontrol.
Karena jangan sampai ada benda terbang di udara.
Yang tidak memberitahukan posisinya.
Kepada menara.
Karena ini masalah lalu lintas keselamatan penerbangan.
Meskipun di kampung kami, kebetulan kami satu kampung di Pinrang.
Di kampung kami itu tidak ada apa namanya.
Tidak ada air traffic di sana karena tinggi-tinggi semua pesawat yang lewat di sana.
Sudah ketinggian jelajah.
Namun tetap keselamatan karena di dunia penerbangan ini safety nomor satu.
Ini setelah nanti balik ke Pinrang, sudah dapat tadi ya anggota ya.
Apa nih yang dilakukan nanti pas di Pinrang?
Yang udah kepikiran sekarang awal-awal nanti pas sampai pirang saya mau ini.
Apa tuh Mas Hairul?
Nanti kita lihat anunya.
Apa jenis mesinnya, apakah yang ini yang cocok untuk dibikin.
Jadi langsung mau merakit.
Kan kalau tentu saja untuk membuat sebuah karya itu kan pasti kita membutuhkan support ya, Mas Hairul ya.
Support dari orang-orang sekitar kita.
Sejauh ini dukungan dari istri, keluarga terdekat dalam Mas Hairul menciptakan karya pesawat ini seperti apa bentuknya?
pernah gak sih ada yang bilang
Dari orang tua sangat mendukung.
Ada yang meremehkan gak sih?
Pertama pertama waktu saya bikin ini yang kemarin, banyak yang mencibir.
Ya kok bisa bikin begitu?
Semuanya butuh ukuran ukuran yang sesuai.
Jadi direndahkan gitu ya. Apa sih yang apa ya?
Apalagi kamu pakai mesin motor kok, mesin motor itu kecil.
Nah, sekarang kesempatan nih buat orang yang mencibir, apa yang mau Mas Hairul mau omongin sekarang?
Mau dikatakan sekarang apa buat orang yang mencibir itu tadi?
Intinya saya bisa lah gitu ya.
Jadi keinginan dari masa kecil.
Mungkin di masa kecil itu tadi bahkan dikatakan Mas Hairul takut ketinggian.
Kok kepikirannya pesawat? Apa sih?
Pernah ada kejadian apa sih, Mas, yang bikin
Atau ada orang yang menginspirasi Mas Hairul?
Kan ini saya takut ketinggian karena ini barusan saya naik pesawat terbang untuk pesawat saya sendiri.
Kan tingginya cuma rendah.
Ya, sekitar 30 meter.
Ada orang lain mungkin yang
Yang pernah membuat Mas Hairul nampaknya, ah saya pengen bikin pesawat nih.
Oh, nggak ada, cuma cita-cita aja. Cita-cita.
Apalagi tetangga kampung dengan Habibie.
Tapi sempat dikontak juga dengan putra almarhum Pak Habibie, Mas Ilham?
Oke, jadi harapan selanjutnya apa nih kalau dari Mas Hairul?
Untuk membuat pesawat-pesawatnya lebih sukses lagi.
Saya harapannya sih untuk bisa membuat pesawat untuk berguna untuk masyarakat, untuk Indonesia.
Jadi yang paling terdekat bikin pesawat membantu para petani itu ya.
Dia katanya mau bikin penumpang yang istri anaknya di belakang.
Ini jadi kayak Pak Habibie benar.
Katanya mau dipakai ke Pinrang Makassar itu kan 100.
Sama dengan Jakarta Bandung.
Sama dengan Jakarta Bandung, jadi mau dipakai buat ngantar anaknya ke Makassar.
Iya, luar biasa.
Oke, Pak, selain tadi memberikan apa namanya penghargaan ya berupa anggota spesial atau anggota luar biasa FASI.
Kemudian melakukan pendampingan untuk Mas Hairul nanti di Lanud Hasanuddin gitu.
Nah, selanjutnya apakah nanti akan mencoba untuk direkrut gitu?
Masuk ke dalam jajaran Angkatan Udara yang mungkin akan membackup dari segi teknisi gitu, pesawat dan sebagainya mungkin?
Ya, tidak menutup.

Namun untuk langkah awal ini kita akan bina Saudara Hairul ini untuk di fasi.
Di Fasih sehingga hobinya ini bisa tersalurkan.
Hobi merakit, apa hobi membuat, merakit dan menerbangkan.
Karena di fasi itu nanti akan difasilitasi.
Akan difasilitasi terbangnya di mana.
Kemudian kalau memang butuh co-pilot juga bisa kita nanti anggota FASI akan mendampingi.
Bagaimana cara kontak ke tower.
Kemudian komunikasi dengan tower.
Kemudian membaca peta.
Karena seperti kita ketahui, Mas Hairul ini kan cuma sampai kelas 5 SD.
Coba kita bayangkan kalau misalnya dia pendidikannya S3, sudah bikin Hercules mungkin.
Nampaknya gitu nih.
Dan lebih hebatnya lagi, dia mengunduh semua YouTube tentang bagaimana cara membuat pesawat ultralight ini.
Dengan semua bahasa.
Justru banyaknya bahasa asing.
Saya diperlihatkan yang dia download itu.
Ada yang bahasa Rusia, ada yang bahasa Perancis, ada yang bahasa Inggris.
Kok bisa mengikuti Mas terakhir aja?
Kok bisa mengikuti apa yang Mas Hairul bisa ambil tuh kalau dari lihat-lihat?
Kan bahasanya bahasa Rusia tuh.
Ya bisa ngikutin karena sekarang kan zaman banyak yang aplikasi-aplikasi.
ya udah deh
Nanti saya diundang ke Pinrang.
Tapi saya mau ketemu sama Mas Hairul yang udah nerbangin pesawat lebih tinggi lagi.
terus kita diajak terbang ya
Terbang ya. Yang ada penumpangnya.
Yang ada penumpang di belakangnya itu.
Terima kasih Mas Hairul sudah berbagi inspirasi di pagi ini.
Terima kasih Pak Yuris sudah bergabung bersama kami di Good Morning ya.
Wah, itu tuh inspirasi.
Jadi apa ya, meskipun orang-orang lain meremehkan, tapi kita tetap harus berusaha untuk
Tetap harus punya mimpi dan jangan lupa juga dukungan orang sekitar ini memang sangat penting banget gitu.